Malam ini Komisi Pemilihan Umum Jawa Tengah bekerja sama dengan Metro TV dan TV One.
Menggelar debat terbuka Pilgub Jawa Tengah 2000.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
Yang diselenggarakan KPU Jawa Tengah bekerja sama dengan TV One dan Metro TV.
Dan Pilgub Jawa Tengah ini punya slogan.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
Itu pilgub ini harus menyenangkan dan membahagiakan.
Seperti wajah-wajah di sini kita lihat semua sudah bahagia. Tepuk tangan untuk kita semua.
Tepuk tangan buat kita semua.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
Dan di tengah kita juga turut hadir ada para panelis, ada 5 orang yang merumuskan pertanyaan.
Pada debat terbuka Pilgub Jawa Tengah malam ini.
Oke, dan para panelis yaitu pengajar Departemen Politik dan Pemerintahan Universitas Diponegoro Semarang,
Dr. Nur Hidayat Sardini, SOS, SOS, MSI.
Yang kedua, pengajar Universitas Wahid Hasyim Semarang, Profesor Dr. Mahmud Tarom HR, SHMH.
Berikutnya dosen pakar hukum tata negara Universitas Negeri Semarang, Dr. Rodia Tangungun, SPD, SH, MSI.
Berikutnya dosen Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Katolik Soegijapranata Semarang, Dr. Angelina Ika Rahutami.
Dan terakhir dosen FISIP Universitas Diponegoro, Dr. DRA Fitria MA.
Kita beri tepuk tangan.
Selanjutnya, kami persilahkan kepada Ketua KPU Jawa Tengah, Bapak Joko Purnomo, untuk memberikan kata sambutan.
Pak Joko, waktu dan tempat kami sediakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita sekalian.
Yang terhormat Bapak PLT Gubernur Jawa Tengah yang diwakili Bapak Sekda.
Bapak Ketua DPRD, seluruh anggota Forkopimda Provinsi Jawa Tengah.
Pimpinan Metro dan TV One, terima kasih telah hadir.
Pimpinan partai politik tingkat Provinsi Jawa Tengah yang hadir.
Bahkan ini tampak di depan kita anggota DPR RI banyak yang hadir pada kesempatan ini.
Semoga dengan kehadiran Bapak Ibu sekalian di debat kedua ini.
Nanti lebih barokah dibandingkan debat-debat sebelumnya.
Yang saya hormati tim perumus, tim
Panelis yang kali ini bisa hadir 4, alhamdulillah.
Setelah hampir sebulan tidak ketemu, hari ini ketemu.
Karena kemarin di karantina, saya itu menjadi yang tersakiti dengan tim perumus karena tidak boleh ketemu.
Yang saya hormati Ketua Bawaslu Provinsi Jawa Tengah beserta seluruh jajarannya.
Yang kami hormati Bapak Bupati dan Wali Kota se-Solo Raya.
Terima kasih kepada Bapak Bupati Sukoharjo yang telah memfasilitasi.

Yang kami hormati teman-teman KPU Kabupaten Kota yang hadir pada kesempatan ini.
Sekaligus ini sebagai penebus karena pada saat debat pertama kami lupa menyiapkan kursi untuk Bapak Ibu.
Yang kami hormati Bapak Ibu sekalian, tim pendukung, baik pasangan nomor 1 maupun nomor 2.
Bapak Ibu lah yang selama ini memeriahkan dan membuat setiap debat terbuka menjadi bermakna bagi seluruh masyarakat Jawa Tengah.
Oleh karena itu kami terima kasih dan kami apresiasi kehadiran Bapak Ibu sekalian yang sangat luar biasa.
Bapak sekalian kami hormati, pada kesempatan ini izinkan kami sampaikan beberapa hal.
Yang pertama, sebagaimana pada saat debat pertama, kami bersamaan dengan debat kedua ini.
Juga menggelar nonton bareng di 9.160.
Sekali lagi 9.167 titik.
Ini kami ulangi karena pada saat debat pertama di masing-masing titik itu berkumpul antara 500 sampai 2.500 orang.
Sehingga diharapkan seluruh masyarakat Jawa Tengah bisa mengikuti debat dengan baik.
Yang kedua perlu kami sampaikan pada kesempatan ini.
Bahwa debat kali ini temanya yang kita angkat adalah
Perekonomian dan pelayanan publik.
Ini sebagai kelanjutan dari yang pertama.
Insya Allah dengan dua debat ini kita sudah mampu mengeksplorasi.
Supaya seluruh masyarakat bisa menentukan pilihannya secara lebih cerdas.
Yang terakhir Bapak sekalian.
Kami ucapkan terima kasih kepada seluruh yang hadir pada kesempatan ini.
Tidak lupa kepada teman-teman media, Bapak Ibu keamanan yang sudah seminggu di sini bersama kami siang malam untuk menyiapkan lokasi ini.
Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih Bapak Joko Purnomo.
Dan sekaranglah saatnya yang kita tunggu-tunggu.
Inilah dua kandidat yang akan mengadu gagasan dan konsep untuk membangun Jawa Tengah 5 tahun mendatang.
Kita sambut kandidat nomor urut 1, Ganjar Pranowo dan Taj Yasin.
Baik, terima kasih.
Terima kasih Bapak Ibu.
Kami persilakan untuk duduk.
Baik, harap tenang. Terima kasih para pendukung.
Terima kasih Bapak Ibu.
Berikutnya, hadirin sekalian, kita sambut kandidat nomor urut 2, Sudirman Said dan Ida Fauziyah.
Baik, terima kasih.
Baik hadirin sekalian, kita masih melanjutkan acara.
Hadirin sekalian, sebelum kita memulai acara debat kedua ini,

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu karaharjan dumateng panjenengan sami. Mbak, Mas ini kalau hari Kamis pakai bahasa Jawa itu gimana? Kita mau pakai bahasa Jawa ya? Oh, jangan, jangan ya. Silakan, durasi Anda berjalan. Nanti nggak bisa. Pak Dirman, Mbak Ida, Gus Yasin, izinkan Bapak Ibu sekalian saya menyampaikan 4 tahun perjalanan.
Pemerintahan di Jawa Tengah, nampak-nampaknya kita coba ukur dari berbagai sisi sudah dalam track yang benar. Kira-kira ada fondasi yang kita pegang dengan nilai-nilai yang kita ugemi bersama. Apa itu? Pemerintahan bersih yang boten.
Korupsi mboten ngapusi. Nilai ini ternyata makjleb, masuk terinternalisasi baik dalam penyelenggara pemerintah maupun masyarakat. Dua-duanya saling bertukar, saling menguatkan. Maka dalam catatan saya,
Efisiensi terjadi, produktivitas terjadi, dan inilah yang membuat pertumbuhan ekonomi yang semakin berkualitas. Kualitasnya ada di mana? Yang pertama, secara efisien, maka diukur dengan ICOR makin menurun.
Pelayanan publik makin baik, integritas aparat mulai terjaga, dan itu dibuktikan dengan banyak hal yang diberikan penghargaan. Produktif. Ini kinerja.
Pemerintahan yang meningkat dan itu respon dari pemerintah pusat yang lebih baik. Outcome-nya, pendidikan yang meningkat, kesehatan yang lebih bagus. Maka kalau kita bicara sisi kualitas, maka demokrasi dan partisipasi
Makin menunjukkan hasil. Transparansi meningkat, pemerataan membaik. Roadmap-nya tren menuju baik, dan yang luar biasa adalah demokrasi transparansi akuntabel itu menjadi sebuah nilai bersama di mana masyarakat.

kami mohon sedian anda semua untuk berdiri menyanyikan lagu kebangsaan indonesia raya
Kami cintai. Di era Gubernur Ganjar Pranowo ini, Jawa Tengah mengalami kemunduran. PAD PAD kita naik hanya 58% dan itu jauh di bawah ketika era Pak Bibit yang berhasil naik 122%. Harap tenang. Harap tenang. Kemiskinan masih tinggi, 12,23%. Itu artinya gagal menurunkan sesuai dengan yang dijanjikan. 11 juta rakyat Jawa Tengah masih belum memperoleh jaminan kesehatan. Dari semua itu kita mesti bereskan.
Catatan kesehatan juga terlihat pada data BPS 2017.
Dari 10 masyarakat Jawa Tengah mengeluh kesakitan.
Dan dua di antaranya sakit betulan.
Itu artinya di bawah rata-rata nasional.
Ini semua menyebabkan kami berdua terpanggil untuk hadir di sini menawarkan perbaikan.
Kami komit untuk mengentaskan 2,2 juta rakyat miskin.
Menciptakan 5 juta lapangan kerja dan membangun pemerintahan bersih tidak semata-mata slogan.
Tapi dilakukan dengan sungguh-sungguh.
Untuk itu kita tidak mungkin kerja sendiri.
Kami mengajak seluruh elemen, pimpinan pesantren, pondok-pondok, kampus-kampus.
Seluruh sekolah-sekolah swasta untuk melakukan kerja bersama.
Mencapai cita-cita membangun Jawa Tengah untuk Mukti Bareng.
Masih ada waktu, dirasa cukup atau mau dilanjutkan?
Baik hadirin, semua kandidat sudah memaparkan program kerja sesuai tema kita pada malam hari ini.
Pelayanan Publik dan Perekonomian.
Harap disimak, di depan kedua kandidat sudah ada 4 amplop pertanyaan dari 5 panelis.
Yang akan Anda pilih dan harus Anda jawab.
Ya, silahkan ambil satu pertanyaan atau satu amplop di depan Bapak Ibu.
Kemudian menyerahkan kepada kami dan kami akan membacakan pertanyaan tersebut.
Kita mulai dari kandidat nomor urut 2 terlebih dahulu.
Silakan Bapak Ibu.
Silakan diambil dan langsung dibuka, Pak, bisa pertanyaannya diberikan kepada kami.
Jangan diintip dulu, Pak.
Jangan, biarkan kami yang akan menjawab.
Terima kasih banyak. Harap tenang hadirin.
Pertanyaannya, data solidaritas perempuan untuk kemanusiaan dan hak asasi manusia di Jawa Tengah.
Sampai Oktober 2017 menunjukkan kekerasan terhadap perempuan sebanyak 1.000.
kekerasan seksual sebanyak lima ratus dua puluh tiga kasus kekerasan fisik sebanyak empat ratus sembilan puluh enam kasus

pertanyaannya bagaimana kebijakan serta tindakan perempuan yang diperlukan untuk memperbaiki kekerasan tersebut
Pertanyaannya, bagaimana kebijakan serta tindakan kuratif dan preventif
Waktu Anda menjawab 2 menit dimulai saat Anda.

Dengan angka yang dipaparkan tadi menunjukkan bahwa Jawa Tengah
Darurat kekerasan terhadap perempuan.
Saya kira juga angkanya menunjukkan bahwa kekerasan terhadap anak juga tinggi.
Yang diperlukan memang tidak hanya tindakan kuratif saja.
Tapi juga dibutuhkan tindakan preventif.
Untuk terhindar dari kekerasan yang dilakukan terhadap perempuan.
Kekerasan terhadap perempuan itu tidak hanya dilakukan dalam lingkup publik.
Tapi ternyata juga cukup tinggi kekerasan itu dalam rumah tangga.
Yang diperlukan adalah memberikan pemahaman kepada masyarakat.
Bahwa perempuan juga memiliki hak yang sama dengan laki-laki.
Perempuan memiliki hak juga untuk mendapatkan perlindungan.
Harus diberikan bahwa hidup layak, hidup damai itu juga hak perempuan.
Selanjutnya kalau terjadi kekerasan terhadap perempuan, maka diperlukan pendampingan.
Pendampingan tidak hanya pendampingan fisik, tapi juga pendampingan psikologi juga.
Shelter-shelter yang memberikan layanan kepada perlindungan terhadap perempuan juga perlu dilibatkan.
Kekerasan ini, kekerasan terhadap perempuan ini tidak hanya menjadi urusan pemerintah saja.
Pemerintah harus bekerja sama dengan seluruh kelompok masyarakat.
Sudah banyak kelompok-kelompok perempuan, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Fatayat.
Ada muslimat dan banyak lagi kelompok-kelompok perempuan yang lain.
Yang melakukan upaya perlindungan terhadap perempuan.
Saya kira terus harus dibangun. Kemudian yang harus dibangun adalah
Deteksi dini terhadap kemungkinan terjadinya kekerasan terhadap perempuan.
Perlindungan berbasis lingkup yang paling rendah, lingkup rumah tangga, lingkup RT.
Itu juga sangat diperlukan.
Karena apa? Yang paling mengetahui, yang bisa mendeteksi dini adalah masyarakat yang paling terdekat dengan situasi tersebut.
Baik, terima kasih.
Terima kasih untuk jawaban kandidat nomor urut 2.
Ya, silakan Bapak Ibu duduk.
Sekarang kami persilakan untuk kandidat nomor urut 1 mengambil amplop yang berisi pertanyaan yang ada di depan.

Bapak nanti biar diambil oleh Afi.
Dibuka dulu, Pak, silakan. Dibuka.
Terima kasih banyak.
Baik, saya akan membacakan.
Data Badan Narkotika Nasional Provinsi Jawa Tengah tahun 2017 menunjukkan.
Sebanyak 20.000 pelajar SMP dan SMA terjangkit HIV/AIDS.
Sebanyak 85,57.
lima tujuh belas persen penularan pada kaum heteroseksual
Persen, akibat jarum suntik sebanyak 5,23%.
Perinatal 4,69%, homoseksual.
Dan sisanya akibat transfusi darah.
Pertanyaannya adalah, bagaimana strategi preventif dan kuratif terhadap masalah tersebut?
Waktu Anda 2 menit dimulai saat Anda berbicara.
BNN bekerja sama dengan kita dan itu kita mulai dari sangat.
Kita support agar BNN punya fasilitas yang cukup untuk melakukan segala tindakan terkait dengan narkoba.
Namun demikian, tentu preventifnya tidak cukup BNN bekerja sendiri.
Kami bekerja sama dengan Majelis Ulama, kami bekerja sama dengan para guru-guru.
Kami bekerja sama dengan para tokoh untuk melakukan pencegahan-pencegahan dan memasukkan dalam sistem pendidikan.
Kita titip pada Bapak Ibu guru, tolong.

Para aktivis sosial kita ajak betul.
Apa bahayanya HIV/AIDS, apa bahayanya narkoba, dan bagaimana proses penularan.
Proses edukasi ini yang kita dorong terus-menerus.
Dan satu lagi, kita gunakan media sosial dengan kekuatan yang sangat dahsyat untuk tiap hari menyebarkan seluruh cara-cara bagaimana mencegah.
Bagaimana menanggulangi.
Bahkan ketika
Kemudian sudah terjadi, beberapa rumah sakit kita dorong agar mereka punya fasilitas untuk melayani mereka dalam format yang tertutup.
Kenapa? Karena terlalu banyak mereka yang malu untuk menyampaikan. Terlalu banyak mereka tidak tahu.
Inilah yang kita dorong terus-menerus dan kita titip pada keluarga.
Maka peran seperti media sosial, sosialisasi dan sebagainya, inilah keluarga yang kita harapkan untuk bisa ngecek, memantau terus-menerus, agar kemudian mereka bisa mengerti apa yang mesti dilakukan, sehingga pencegahan lebih bisa dilakukan dan mereka tidak tertular.
Ini yang kita sampaikan.
Ada tambahan? Cukup?
Terima kasih jawabannya.
Ya, hadirin sekalian.
Itu tadi baru segmen.
Pertama. Nah, pertanyaan dari panelis akan berlanjut di segmen berikutnya.
Tapi kali ini para kandidat yang lainnya akan menanggapinya.
Oke, pasti dijamin segmen berikut akan lebih seru. Itu dia. Tetaplah bersama kami.